Saat itu juga aku ngedenger suara yang aneh. Suara apa, Ri? Ada.
Suara paku yang nusuk ke jantung aku, Mbak.
Suara apa aku nusuk ke sini?
Pakunya nusuk dalam.
Dan rasanya sakit.
Kamu tenang aja lah.
Satu hari nanti pasti ada yang nyabut paku itu.
Tapi yang pasti bukan aku yang akan nyabut paku ini.
Biar ini jadi pelajaran buat aku.
Biar aku nggak usah gampang percaya sama orang.
Jadi aku gak akan tertipu lagi.
Ya mungkin kayak gitu juga baik ya, Ri.
Tapi seperti Mbak pernah bilang,
Yang namanya cinta itu emang bisa berubah.
Manusia, manusia berubah.
Perasaan cinta juga bisa berubah, Ri.
Satu hari kamu terbangun dan kamu sadar kalau.
Orang yang kamu cintai berbohong sama kamu dan.
Itu rasanya sakit sekali.
Dan akhirnya kita menyadari kalau.
Ternyata cinta itu bukan sesuatu yang luar biasa.
Bukan sesuatu yang indah.
Cinta itu sesuatu yang egois, yang jahat.
Yang selalu berakhir dengan sesuatu yang menyakitkan.
Ya gitu lari pokoknya.
Mbak lagi kenapa sih?
Mbak nggak apa-apa kok, Ri.
Mbak mau sekalian bareng aja.
Tau gak sih Bapak bilang apa sama aku?
Kata bapak aku ada yang berubah.
Katanya aku makin cantik.
Makanya nanti cowok-cowok banyak yang ngejar kamu.
Ini apaan sih norak deh.
Aku tuh ngedengernya aja tuh udah.
Gitu, apalagi ngebayanginnya, tau nggak? Riri!
Misalnya suatu saat
Akan ketemu sama dia, lu pura-pura aja nggak kenal.
itu lu lebih bagus buat lo
Aja mikirin apa sih, Mar? Nggak mikir apa-apa kok. Ya udah kita pulang yuk.
Mar, gue udah lapar banget nih. Kebetulan papanya Gisa udah masak buat kita. Kayaknya sih enak banget.
Gisa, terima kasih ya, sudah merepotkan. Gak apa-apa lagi, Om. Papa tuh pasti bakal seneng kalau makanan laku.
Tapi aku heran ya. Nih, kalian nih selalu bertiga. Ya aku juga heran, kalian kok berdua nggak risih sih ada Dika?
Ya enggak lah, Om. Mas. Ya lu nya sih nggak apa-apa, mereka berdua gimana? Lu tuh manusia nggak punya perasaan.
Hah? Gisa sama Damar itu pengen bermesraan. Om, om, om. Nggak apa-apa kok, Om. Dika nggak ganggu. Tuh, dengar sendiri.
Kan Om. Lagian gue udah ngomong ke Damar sama ke Gisa supaya jangan nganggap gue ada di situ.
Makanya mereka berdua berani depan gua.
Damar, aku minta dompet kamu dong. Apa? Aku minta dompet kamu. Udah lemar, kasih
Nih, Mar, kalau kayak gini terus, kamu kan pasti bakal inget terus sama aku. Nih, simpen ya.
Iya. Tuh, Om, Mas, lihat sendiri kan? Kalau Damar sama Gisa tuh berani mesra-mesraan depan kita.
Berarti mereka nggak merasa keganggu ada kita di sini. Coba kalian berdua lagi depan kita.
Kenapa harus takut?
Aku berani kok.
Kepada saudara penggugat, apakah saudara ada usaha untuk damai atau tetap pada gugatan?
Tan.
Tetap.
apa yang betul pak
apa yang betul pak
Menyatakan perkawinan antara penggugat dengan tergugat putus karena perceraian.

Menunjuk Saudara Hendra sebagai wali dari anak perempuan bernama Diana.
Mau pisah sama kamu.
Ma, Hendra mau bawa Dian.
Tidak bisa, Hendra.
Kamu jangan mengira ini sudah final.
Ini belum final.
Putusan hakim udah mutlak.
papa tidak penuhi putusan hakim
jangan jatuh ke tangan hendra
Dian jatuh ke tangan Hendra. Mbak Mita.
Lebih baik kamu pertimbangkan lagi.
Udah, aku udah pertimbangin.
Ingat Mita, kamu itu sudah punya anak.
Menurut Papa, lebih baik kamu mengalah.
Maafin Hendra. Dia kan manusia, bisa aja hilaf.
Ya udahlah. Lagi pula kamu harus ingat, kamu mau hidup dari mana coba?
Kamu kan nganggur, belum kerja, tidak punya penghasilan.
Kalau bukan dari Hendra, dari siapa lagi?
Iya tuh, Mbak.
Lebih baik kamu pertimbangkan lagi matang-matang. Mit.
Pah, aku udah pertimbangin masalah ini mateng-mateng, ya.
Kalau papa sama mama sampai nggak bisa ngerti, ya udah nggak apa-apa.
Aku bisa kok nyelesain masalah aku sendiri.
Mita, kamu tahu kalau kamu sampai cerai, kamu akan menderita?
Ya udah lama, biarin aja itu semua Mita yang tanggung.
Demi kamu sendiri. Terus Dian? Dian siapa yang akan asuh?
Loh, Mah, kan ada Mas Hendra. Ya biar aja Mas Hendra yang ngurus.
Lagian aku yakin kok Mbak Mita pasti nggak bisa ngurusin.
Aku ini ibunya Dian, aku yang lahirin Dian.
Udah, udah. Gak usah ribut.
Maksud Vina itu juga baik.
Kalau kamu mau asuh Dian kan butuh biaya untuk kehidupan dia, untuk pendidikannya.
Sementara sekarang kamu juga harus pikir kondisi kamu.
Kamu tuh pengangguran, tidak bekerja apa-apa.
Ya udah, sekarang lebih baik kamu pikirin untuk kehidupan kamu selanjutnya.
Ya udah, kalau gitu biarin Mita mikir.
Tinggalin Mita sendirian.
Mama sama Vina keluar.
Mita, dengar ya.
Kalau sampai terjadi apa-apa sama kamu, jangan pernah bilang bahwa mama nggak pernah nasihatin kamu.
Udah, mau udah. Yuk. Ada apa? Kenapa kamu mau
Ketemu sama aku. Mas.
Mita mau cerai. Terus apa hubungannya?
Aku. Kamu nggak tahu apa, Len? Keterlaluan.
Kamu keterlaluan.
Aku, kamu tidak akan pernah bisa nikah sama Sendra.
Walaupun sekarang statusnya udah bercerai.
Asal kamu tahu ya, Vin.
Perceraian Mas Hendra sama sekali nggak ada hubungannya sama aku.
Sebaiknya kamu tanya aja ke Mita.
Kenapa Mas Hendra mau menceraikan dia?